Sesaat lagi Anda akan menyaksikan spesial segmen di Indonesia Aja.
Masyarakat Bali memiliki filosofi hidup Trihita Karana.
Yang artinya kehidupan harmonis antara manusia dengan Tuhan.
Manusia dengan sesama manusia.
Serta manusia dengan alam sekitar.
Tak terkecuali masyarakat Desa Mas, Kabupaten Gianyar, Bali.
Dikenal sebagai desa pusat pemahat sejak tahun 19.
Desa Wisata Mas mengembangkan seni kriya sebagai aktualisasi dari filosofi hidup Trihita Karana.
Terdapat berbagai macam jenis kriya kayu.
Mulai dari patung kayu tradisional hingga topeng kayu kontemporer.
Yang saya pelajari dalam memahat kayu adalah membutuhkan tiga hal.
Keterampilan, ketelitian, dan kesabaran.
Tadi aja ini belum jadi-jadi nih, tapi bener gak sih beli ini saya yang ngelakuin? Karena orang namanya orang belajar.
Iwayan Mudana adalah salah satu dari banyak maestro patung kayu yang masih berkarya di Desa Mas.
Wayan Mudana begitu mencintai profesinya itu.
Hingga setiap hasil karyanya dianggap sebagai keluarga.
Selain Iwayan Mudana, ada pula seniman pahat kayu yang menjadi representasi seniman muda di Desa Mas.
Ida Bagus Ketut Rajastra merupakan maestro topeng kayu asal Desa Mas.
Yang berhasil meneruskan warisan sang ayah, Ida Bagus Anom.
Pandemi membuat Ketut Rajastra harus beradaptasi.
Kita harus siap.
Nah, dalam selama pandemi ini.
Saya sebagai apa ya boleh bilang pelaku seni tetap berkarya. Di samping ya.
Kita juga manfaatkan teknologi sekarang untuk promosi.
Untuk bisa diketahui oleh dunia luar itu.
Tetap kita manfaatkan teknologi.
Dan tetap membuat berkarya.
Membuat apa suatu karya.
Di satu sisi ini sebagai kesempatan kita untuk berkarya yang lebih bagus.
Karena tidak ada dorongan.
Kejaran deadline waktu, santai kerjanya jadi lebih optimal, lebih maksimal jadinya.
Kerajinan kriya di Kabupaten Gianyar memiliki potensi ekonomi yang sangat tinggi.
Badan Pusat Statistik mencatat pada Maret tahun 2018.
Ekspor patung dan aneka jenis cindera mata berbahan kayu asal Bali.
Meraup devisa sebesar 5,03 juta dolar Amerika atau sekitar 71 miliar rupiah.
Produk ekraf kayu yang sudah mendunia di desa wisata ini bisa kita dapatkan pula lewat situs desawisatamas.com.
Serta akun Instagram Ibano Mask Maker.
Dengan membeli produk ekraf ini, artinya kita telah menyukseskan program beli kreatif lokal dan semakin bangga buatan Indonesia.
Menuju Desa Wisata Mas sangat mudah.
Dari Bandara Igusti Ngurah Rai menempuh waktu 50 menit.
Sementara dari Ubud Center hanya berjarak 5 km.
Pesona Desa Wisata Mas sangat nyaman dinikmati dengan mengendarai sepeda melewati tempat-tempat ikonik di desa wisata ini.
Mengunjungi kampung wisata Banjar Tarukan.
Di sini saya mencoba untuk belajar memasak masakan khas Bali.
Proses memasak dengan metode nyat-nyat adalah dengan mengurangi cairan bumbu kuah atau kaldu pada masakan menjadi lebih sedikit dan kental.
Istilah nyat-nyat diambil dari kata nyat yang dalam bahasa Bali artinya adalah kurang.
Salah satu aktivitas yang tidak boleh terlewatkan adalah cooking class bersama Bliande.
Nah, saya sekarang ditugaskan untuk mengulek bumbu-bumbu yang ternyata diambil langsung dari Taman Puspa Aman Desa Mas.
Proses memasak mujair nyatnya ternyata tidak terlalu sulit.
Namun hasil akhirnya sungguh menggugah selera.
Sudah jadi mujair nyet-nyet, masakan khas Bali yang tadi saya masak.
Udah gak sabar mau coba, let's go!
Kesiapan kami sudah ready sebenarnya.
Dari awal pemerintah pusat kemarin menginginkan tiga lokasi ya.
Menuju Green Zone, yaitu Nusa Dua, Sanur, Ubud.
Kami sudah menyambut dengan gembira.
Dengan gembira kami semangat, seperti saya sampaikan tadi.
Berbondong-bondong untuk vaksin, berbondong-bondong untuk berbenah.
Kami tidak tinggal diam.
Ya, kami lebih baik bersih-bersih.
Baik itu di rumah tangga, di lingkungan sekitar.
Kita tetap menata.
Kalau sudah pandemi selesai, pariwisata dibuka, kami sudah siap.
Setelah memasak dan mencicipi makanan khas Bali,
Saya pun beristirahat sejenak di homestay Desa Wisata Mas.
Yang sudah menerapkan protokol kesehatan ketat.
Dengan harga mulai dari Rp250.000.
Kita bisa menikmati kenyamanan dan keramahan khas desa wisata Mas.
Menikmati desa wisata Mas dengan hasil kriya yang mendunia.
Alam yang mempesona, serta keramahan warga desa.
Semakin membuat saya yakin untuk menghabiskan waktu liburan di Indonesia aja.